Sudah ada koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnu Aji yang memantau langsung jalannya pertandingan persahabatan antara Timnas Indonesia U22 dengan Myanmar di Stadion Pakansari Bogor.
Angga, bagaimana hasil pertandingan antara Timnas Indonesia melawan Myanmar?
Dari informasi terakhir yang diterima redaksi, Indonesia ketinggalan dari Myanmar. Ya, selamat malam Eva. Memang pertandingan uji coba resmi antara Timnas U22 melawan tim Myanmar ini baru saja berakhir. Dan sayang sekali Timnas U22 Indonesia ini harus
Menyerah kalah dengan skor akhir 3-1. Kalau boleh saya sedikit review pertandingan.
Yang baru saja usai ini sebenarnya di babak pertama yang menjadi catatan bagi saya adalah Indonesia sebenarnya memiliki potensi lewat dua pemain sayapnya, yaitu Sadil dan Febri, yang dua pemain sayap ini memiliki kecepatan yang mampu merepotkan barisan pertahanan dari Myanmar.
Bahkan gol pertama Indonesia lewat sundulan dari Nur Hardianto ini berawal dari umpan silang dari Sadil di sisi kiri pertahanan Myanmar.
Namun sayangnya yang menjadi titik lemah Indonesia bagi saya di pertandingan melawan Myanmar ini adalah kurangnya koordinasi kekompakan di lini belakang Indonesia yang digalang oleh Ryuji Utomo, Bagas Adi Nugroho.
Ricky Fajrin dan juga Putu Gede.
Dan ada juga Muhammad Hargianto.
Ini di lini belakang ini saya lihat masih belum menyatu permainannya sehingga dapat dimanfaatkan oleh Myanmar yang di menit 36 lewat memanfaatkan kelengahan Ricky Fajrin, Myanmar dapat menyamakan kedudukan menjadi 1-1.
Dan di babak kedua ini pelatih Luis Milla berusaha mengubah permainan dengan memasukkan pemain yang cukup senior Evan Dimas dan juga debutan pemain naturalisasi yang bermain di Ajax muda yaitu Ezra Walian.
Namun ini perubahan ini tampaknya tidak cukup.
Membantu Indonesia menemukan performa terbaiknya. Justru Indonesia harus kembali menelan kekalahan dengan dua gol tambahan dari Myanmar di menit 75 lewat titik penalti dan di menit injury time Myanmar memperbesar keunggulannya menjadi 3-1, Eva.
Dan hasilnya harus mau tidak mau harus kita terima bahwa timnas U22 ini belum mampu menunjukkan permainan terbaiknya dan harus menyerah kalah dari Myanmar dengan skor akhir 3-1, Eva.
Iya, hasil yang tidak terlalu menggembirakan, Angga.
Artinya apakah ini tidak sesuai dengan apa yang kemudian diprediksi?
Oleh pelatih timnas Luis Milla.
Ya, saya rasa semua pelatih di dunia ini tidak menginginkan tim asuhannya kalah.
Namun yang perlu menjadi catatan adalah Luis Milla ini adalah bukan seorang pesulap yang bisa sekonyong-konyong sewaktu-waktu dapat mengubah permainan tim nasional Indonesia menjadi tim berkelas dunia.
Dan ini juga sudah ditegaskan oleh Luis Mia sehari sebelum pertandingan antara Indonesia melawan Myanmar ini.
Bahwa timnas U22 Indonesia ini masih membutuhkan proses panjang untuk
Dapat menjadi tim yang baik dan mampu berprestasi.
Apalagi sebagai catatan bahwa 26 pemain yang dibawa Luis Milla ini adalah hasil dari seleksi Luis Milla yang dari tiga tahapan seleksi tim nasional U22 ini yang berlangsung mungkin hanya sekitar 2 bulan.
Namun saya rasa hasil di pertandingan uji coba ini jangan menjadikan anak-anak Garuda Muda ini putus asa.
Karena jalan masih ada waktu beberapa bulan sebelum target utama Timnas U22 ini tampil di SEA Games 2017 di Malaysia.
Setelah pertandingan uji coba melawan Myanmar ini, rencananya Timnas U22 juga akan tampil di ajang Islamic Solidarity Games.
Dan kemudian akan melakukan training camp di Spanyol sebelum nanti juga akan menjalani pertandingan kualifikasi Piala Asia bulan Juli di Thailand.
Sebelum nanti tampil di SEA Games 2017.
Dan tentunya harapan kita bahwa sisa waktu sekitar beberapa bulan sebelum bulan Agustus untuk tampil di SEA Games 2017.
Ini anak-anak Evan Dimas, Darmono dan kawan-kawan ini dapat menemukan kembali bentuk permainannya.
Dapat menyatu permainannya sehingga dapat memenuhi target medali emas di ajang SEA Games.
2017 ini, Eva. Nah, kita aminkan harapan dari Erlangga Wisnuaji.
Erlangga Wisnuaji, terima kasih laporan Anda langsung dari Bogor, Jawa Barat.